Hari ini sudah ada bersama saya dua narasumber yang luar biasa dari Bank Indonesia.
Di samping kiri saya akan perkenalkan dulu.
Ibu Fitria Irmi Triswati, Kepala Grup di Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran atau DKSP Bank Indonesia.
Oke, kemudian yang berikutnya ada Bapak Riki Satria, Kepala Grup di Departemen Pengembangan UMKM dan Perlindungan Konsumen di DUPK Bank Indonesia.
Iya, boleh sapa-sapa dulu nih Sobat Rupiah.
Jadi Sobat Rupiah, hari ini tuh seru banget. Kenapa?
Karena kita akan membahas tentang perlindungan konsumen, Chris.
Pastinya Sobat Rupiah yang sudah menggunakan QRIS atau belum menggunakan QRIS.
Pengen tahu dong, apa sih memangnya kegunaan QRIS?
Tapi aku kan pengennya bayarnya pakai uang aja, soalnya aman gak sih?
Terus data kita nanti diambil orang nggak sih?
Oke, kita akan ngobrol panjang lebar dengan Ibu Fitri dan Bapak Riki.
Sebelumnya mungkin berbicara tentang latar belakang dulu nih Bu ya.
Tentang kasus fraud QRIS yang pernah terjadi.
Di mana stiker QR code yang tidak terorganisir nih tidak optimal untuk industri.
Sehingga ada beberapa oknum yang merasa dirugikan gitu.
Oke, langsung saja kita bahas untuk mengawali pembicaraan dan topik perlindungan konsumen QRIS ini.
QRIS itu kan sudah menjadi salah satu cara bayar yang diandalkan di tengah masyarakat nih. Nah, bagaimana Bu
Kehadiran QRIS ini bisa membantu konsumen dalam bertransaksi.
Kalau kita bayangkan gitu ya, sebelum kehadiran QRIS di tahun 2019 nih.
Kan launchingnya di tahun 2019 nih, Mbak.
Nah, sebelum kehadiran QRIS mungkin teman-teman lihat ya.
Dengan perkembangan digital banyak sekali penyedia jasa pembayaran atau PJP.
Yang memajang QRIS, bukan QRIS ya, QR code-nya masing-masing ya.
QR individunya di merchantnya gitu ya.
Ada dari A, dari B, dari C, sampai banyak banget.
Karena semua menghadirkan QR code.
Dan kemudian juga konsumen juga mereka mungkin punyanya masing-masing beda-beda gitu ya.
Nah, sekarang dengan hadirnya QRIS,
Dengan QR yang sudah distandarkan oleh Bank Indonesia dan oleh ASPI.
ASPI itu Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Nah, QRIS-nya sudah distandarkan, sudah diuji cobakan di labnya Bank Indonesia, namanya Sandbox.
Inovasi teknologi sistem pembayaran Indonesia.
Jadi sudah distandarkan, sudah diuji coba.
Sehingga sekarang dengan hadirnya QRIS,
Semua pengguna punya aplikasi apa pun.
Scan di apa namanya, di QRIS apa pun miliknya merchant.
Jadi praktis, nyaman, aman, murah, cepat, dan handal.
Itu kan efisien sekali ya Mbak Lona ya.
Mbak Lona bilang juga kan udah cashless kan? Iya.
Jadi Mbak Luna lebih panik kalau ketinggalan handphonenya.
Jadi merchantnya juga nggak perlu nyediain kembalian.
Mbak Lona nggak perlu dapat permen sebagai kembalian gitu kan.
Terus kemudian aman gitu kan.
Apa namanya, nggak perlu khawatir uang palsu.
Handling cash, uang tunainya juga jadi minim gitu.
Sedangkan kalau misalnya kita melihat ada QR code yang banyak,
Ini lebih aman nih kayaknya pakai bank yang ini.
Nah, kalau satu gitu apakah aman, Pak?
Ada standarisasi lah, makanya namanya QRIS.
Jadi semua penyelenggara yang menyediakan layanan QRIS.
Matching nggak dengan spek yang kita susun sama-sama?
Karena itu menjamin yang tadi 3I lah.
Nah, QRIS ini adalah pembayaran digital rasa tunai.
Karena melihat sebetulnya bukan kelancarannya saja.
Kalau punya Chris harus ada isinya dulu.
Sebenarnya kalau penggunaan QRIS itu ada minimal minimal saldo nggak sih, Pak, Bu?
Sebetulnya kalau dari QRIS sendiri kan sebenarnya sumber dananya bisa dari
Tabungan kita dan juga ada fitur yang sekarang namanya QRIS Pay Later gitu ya.
Tetapi pada saat ini maksimumnya itu.
Sekali transaksi. Scan untuk transaksi.
Saat ini kan yang memakai juga UMKM banyak gitu ya, dengan.
Apa namanya, fitur keamanan yang handal.
Kita sudah tingkatkan dari yang tadinya.
Mungkin di bawah 10 juta, tadinya dari 2 juta ya Mas Riki ya, dari 2
Juta, terus kemudian 5 juta, dan sekarang meningkat 10 juta. Gitu.
Dan saya baru tahu juga nih, ternyata Sobat Rupiah ada QRIS Pay Later.
Itu fitur yang ditambahkan.
Jadi kalau Sobat Rupiah belum pakai QRIS sih, aduh, ketinggalan zaman banget.
Kalau yang kita tahu tadi berarti penggunaan QRIS itu aman.
Dan tepat karena memang sudah melalui uji lab dulu selama 6 bulan, luar biasa.
Kita benar-benar aman ya, jadi benar-benar kita nggak perlu memikirkan apa-apa lagi.
Bagaimana sih dengan merchantnya? Apa saja keuntungan yang dimungkinkan dengan kehadiran QRIS nih?
Jadi kalau bagi merchantnya ya, itu tadi kita udah bilang gitu ya bahwa
Merchantnya tidak perlu cash handling yang memakan biaya banyak.
Istilahnya nggak perlu menyimpan gitu ya kalau cash gitu, terus kemudian.
Dia harus setor ke bank dan sebagainya gitu.
Ada lagi yang lebih penting bahwa.
Ketika merchant ini mendaftar QRIS gitu ya.
Berarti kan ini entry point gitu.
Untuk semua akses keuangan.
Dan akses digital di ekosistem kita.
Karena ketika dia daftar jadi merchant QRIS, dia kan harus punya rekening bank, ya kan? Betul.
Misalnya mungkin UMKM yang tadinya belum punya rekening bank.
Nah, ketika dia punya rekening bank, transaksi dia tercatat dengan rapi dan akurat.
Di bank tersebut gitu tentunya. Oke.
Jadi transaksinya per bulan berapa, rata-rata hariannya berapa tuh ketahuan.
Sehingga kemudian ini bisa membangun profil kredit yang bagus bagi merchant tersebut.
Sehingga dia nantinya kalau dia mau.
Apa namanya, daftar kredit atau mengajukan kredit kepada bank.
Itu banknya sudah dengan sangat mudah melihat.
Laporan keuangannya sehingga dia bisa.
Masuk ke pembiayaan dan juga bahkan investasi.
Ada salah satu fitur QRIS juga yang namanya tanpa tatap muka atau QRIS TTM. Tanpa tatap muka.
Nah, itu gimana tuh Bu tanpa tatap muka? Ya.
Teman-teman mesra ya, atau apa teman tapi mesra? Nah, justru itu.
QRIS diluncurkan di 2019, kebetulan 2020 kita masuk di masa pandemi.
Mungkin para penjual, para merchant jadi turun pendapatannya karena tidak ada yang beli.
Karena pembelinya nggak berani keluar rumah, ya nggak.
Keluar rumah pun juga harus jauh-jauhan gitu kan.
Jadi inilah yang makanya yang namanya QRIS adalah.
Nah, tanpa tatap muka ini.
Merchant itu bisa kirim melalui message service atau WA atau SMS gitu ya.
QRIS-nya si merchant dan membayar melalui itu.
Oh, itu yang dinamakan tatap muka.
Tanpa tatap muka. Jadi bisa dari jarak jauh, merchant dan pembeli bisa bertransaksi juga ya, lebih sederhana pastinya ya. Betul.
Fitur-fitur ke depannya juga banyak lagi.
Ada fitur yang kemarin baru launching juga.
QRIS cross border atau antar negara.
Di mana turis Thailand, turis Malaysia bisa datang ke kita.
Itu kan sangat berguna kan, memperluas akses pembelinya gitu. Jadi bukan hanya
QRIS ini banyak manfaatnya dan sangat mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Sangat banyak manfaatnya. Kemudian kalau dari segi keamanan merchant nih Pak.
Kita bisa lihat bahwa banyak sekali nantinya akan.
Aman nggak sih Pak? Maksudnya ada yang akan keselip nggak sih Pak?
Misalnya, keselip 50.000 nih dari bank ini.
Jadi karena speknya terstandarisasi, jadi yang
Kecuali konsumennya nyelip.
Ketulisnya 5 juta karena nama 01.
Itu yang bisa terjadi. Itu untung Pak namanya ya. Itu namanya. Lumayan gitu ya Pak.
Itu yang bikin beda dengan transaksi tunai.
Taruh duit, dompet nggak dijagain, hilang, mengadu ke siapa?
Bisa ke tracking karena semuanya sudah dalam sebuah sistem.
Adakah tantangan yang dihadapi dalam implementasi QRIS nih, baik itu terhadap konsumen, merchant, atau penyedia
Jasa pembayaran. Tantangannya apa nih, Bu, kira-kira?
Ya, jadi sebetulnya sebagaimana inovasi teknologi lainnya gitu.
Tantangan utamanya tentu saja.
Jadi awareness mereka gitu ya, bagaimana mereka itu bisa.
Kalau pengalaman saya, teman-teman, saudara, bahkan
Mama saya gitu ya misalnya ya, atau bude saya. Iya.
Yang tadinya apa sih nggak tahu apa-apa, tapi begitu diajarin sekali gitu.
Nah, ini dari Sabang sampai Merauke tentunya tingkat literasi digitalnya kan memang tidak.
Indonesia dalam hal ini kita punya tangan-tangan di daerah gitu ya.
Semua provinsi dan beberapa kota non provinsi.
Pengguna QRIS dan juga merchant-merchant QRIS agar
Nah, tingkat literasi ini juga tentu saja dibarengi untuk awareness gitu ya terhadap
Ya, bahwa memakai QRIS itu ya harus tahu gitu ya caranya dan juga.
Harus tahu pengamanannya bagaimana.
Nanti Mas Riki mungkin akan cerita banyak.
Tetapi tentu saja yang secure atau yang aman itu.
Diri kita juga sebagai pengguna dan sebagai merchant juga tentu harus menjaga.
Kemudian yang kedua mungkin selain tingkat literasi ya tentu saja akses internet gitu ya.
Jadi dari Sabang sampai Merauke sekali lagi juga mungkin.
Masih belum rata gitu ya sinyal-sinyalnya, ada yang biarpet, ada yang di mana kan di pelosok-pelosok mungkin ini.
Berkoordinasi dengan Kominfo, Kementerian.
Khususnya dengan Bakti gitu ya.
Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi.
Untuk meningkatkan pemerataan akses telekomunikasi dan informasi.
Di seluruh wilayah Indonesia. Jadi ini
Terus digerakkan untuk mengembangkan supaya semuanya teredukasi dan informasinya nyampe nih ya.
Di seluruh Indonesia merata, luar biasa.
Kemudian kalau dari segi keamanannya nih Pak, seperti yang kita tahu ya.
Karena kebetulan saya juga ibadah juga saya sekarang tuh udah menggunakan QRIS nih Pak ya.
Sebenarnya tantangannya gimana sih Pak dengan menghadapi hal-hal seperti itu, kok bisa?
Ya, tadi sebetulnya udah disampaikan Mbak Fitri ya.
Ya bukan rendah banget lah, untuk daerah-daerah tertentu memang tidak merata.
Tapi ya sebelumnya juga adalah gini.
Ngerubah mindset itu sulit, makanya banyak program dari Mbak.
Menyadarkan masyarakat ya, karena benefitnya jauh lebih banyak dibanding
Bahkan aspek pahalanya juga tinggi.
Kenapa? Kita membantu pelaku UKM.
Membantu masjid, membantu gereja, benar nggak?
Bahkan ketika COVID pun masih bisa bayar sedekah.
Tantangan yang tadi tingkat literasi dan
Pak Fitri itu join dengan program pemerintah Bangga Buatan Indonesia.
Bangga berwisata di Indonesia saja.
Ada program elektronifikasi transaksi Pemda.
Ningkatin awareness-nya masyarakat, sekaligus kita masuk.
Coba cari, nggak ada aplikasinya QRIS itu. Iya, betul.
Dan masyarakat nggak perlu registrasi.
Ketika dia digunakan mobile banking kan sebetulnya udah paham lah awareness-nya ada di situ. Contoh.
Ketika mau bikin mobile banking itu kan harus punya PIN.
Tapi jangan bikin pakai tanggal lahir ya, pinnya ya.
Tingkat security-nya udah nyambung dengan aplikasi mobile bankingnya.
Hanya memang butuh kita tingkatin lah karena.
Masih sedang lah, itu yang perlu kita tingkatin sama-sama dengan stakeholder.
Oke, jadi luar biasa Sobat Rupiah ya, walaupun saat ini mungkin ada tantangan atau ada
Pihak Bank Indonesia juga tetap untuk meng-awareness dan mengedukasi.
Bahkan sampai ke seluruh Indonesia. Akses.
Akses internetnya walaupun masih terkonsentrasi nih, tapi
Tetap dibantu untuk edukasi dan informasi ini supaya
Bahwa ini adalah sesuatu yang aman.
Dan jangan lupa follow social media yang nantinya akan ada di layar.